Ini Wulan, ini Neneng yang pernah gue ceritain.
Yang pacarnya Bang Diki ya?
Gue cuma salah sangka aja sama si Neneng.
Gua nggak mau lagi dah nerima mahasiswa.
Makin banyak yang ngadalin gue.
Juragan Bos.
Nggak dapat aku lupa.
Akhirnya dapet duit.
Pok, jalannya teh jangan cepet-cepet atuh.
Gue udah lapar banget, Lan.
Aku juga udah lapar. Yuk, Po, yuk. Yuk.
Tapi abang cuma kelihatan lengannya doang.
Eh, jangan, jangan, jangan. Jangan.
Abang pesen es teh.
Tapi nggak usah manis.
Cukup Neng aja yang manis.
Neng.
Ya udah, Neng pesen dulu ya.
Oh iya, Neng mau beli kerupuk dulu ya di warung sebelah.
Tapi tunggu ini dulu ya, Mbak ya. Saya antarkan dulu. Ya. Neng, Neng. Nih tasnya ketinggalan. Iya, Neng lupa mulu. Tungguin ya. Jangan lama.
iya tapi tungguin itu dulu ya mbak ya
Pak Sopi.
Nanti keburu ketahuan.

Ini Neneng yang pernah gue ceritain.
Yang pacarnya Bang Diki ya?
Gue cuma salah sangka aja sama si Neneng. Oh.
Eh, Nenek ngapain ke sini?
Neng mau makan bakmi.
Terus tadi Neng mau beli kerupuk di sana.
Ya wes, yuk kita masuk yuk makan bakmi.
Neneng kan mau beli kerupuk.
Iya, Neng lupa.
Ayo, beli kerupuk yuk.
Neneng, kita kan mau makan di dalam.
Nenek kan mau beli kerupuknya sendiri.

Kursi disimpan di sini. Masa cuci piring pakai kursi?
Ya ilah Wulan, lo mah apa aja juga dipermasalahin sih. Ya suka-suka abangnya lo.
Ayo duduk makan mie ayam. Kok sepi banget sih?
Tante nggak main-main ya.
Sadam, kalau misalnya Sadam nyontek sama Nasr lagi, tante bilangin ke Umi loh. Jangan, Tante. Makanya mending nilainya.
Jelek tapi usaha sendiri daripada nilai bagus tapi nyontek. Kalau nilai Sadam jelek, nanti Sadam diomelin. Makanya belajar.
Tapi jangan laporin ke Umi ya. Tapi janji ya, nggak boleh nyontek sama Nasir lagi.
Kalau sama Obama?
Ya sama, Sadam. Semua itu nggak boleh nyontek. Udah, yuk, yuk.
Buat ente, buat ente, buat ente. Kok cuma segini? Loh ya katanya cepet gimana sih? 20 ribunya mana, Mil?
Kalian ini sudah indah usah setoran.
Dapat uang bensin, masih bisa narik satu rit.